Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pagi hari ini saya resmikan Bandara Yogyakarta International Airport.
Presiden Joko Widodo mengapresiasi cepatnya pembangunan Bandara Yogyakarta International Airport.
Bandara yang memiliki runway sepanjang 3.250 meter.
Dan luas terminal 219 meter persegi ini dibangun dalam waktu 20 bulan.
Dengan runway yang lebih panjang dibandingkan Bandara Internasional Adi Sucipto.
Yang hanya memiliki runway sepanjang 2.200 meter.
Yogyakarta International Airport dapat didarati pesawat-pesawat berbadan besar.
Seperti Boeing 777 dan Airbus A380.
Nantinya pesawat-pesawat dari luar negeri dapat langsung mendarat di Yogyakarta International Airport.
Sehingga diharapkan dapat meningkatkan kunjungan wisatawan mancanegara ke Yogyakarta.
Mana turis itu meningkat di Jogja dengan adanya bandara ini.
Dan kita juga sudah menyiapkan antar moda.
Identitas budaya Jawa kuat tergambar dari arsitektur bandara.
Yang pembangunannya menelan total anggaran 11,3 triliun rupiah tersebut.
Kapasitas bandara baru ini dapat menampung sekitar 20 juta penumpang.
Namun masa pandemi membuat YIA.
Sementara ini hanya didarati oleh penerbangan domestik saja.
Mengingat masih banyak negara yang membatasi penerbangan internasional.
Keistimewaan lain dari bandara ini adalah dibangun dengan teknologi tahan gempa.
Hingga 8,8 skala.
Richter dan memiliki sistem peringatan dini bencana tsunami.
Selain itu, terdapat lokasi seluas 3.000 meter persegi.
Yang dipergunakan untuk stand-stand usaha kecil menengah.
Yang dapat disewa dengan harga murah.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.